Saat dia bergerak, saat dia berjalan tegap, saat dia pengibaran itu akan memberikan kesan rapi.
Pak Iing, apakah rumah sakit swasta juga nantinya?
Meski bisa langsung beraktivitas, setelah dikhitan, anak tidak disarankan untuk berolahraga setidaknya selama 5 hingga 7 hari.
Ini adalah momen mendebarkan bagi 68 orang calon pengibar bendera pusaka tahun 2022.
Mengenai surat keputusan itu.
Kalau kemarin pihak kepolisian.
Penyelamatan Danau Tondano terus dilakukan.
Yang pernah kita wawancara nih Bu di Abastalk nih.